Semenjak dibukanya penjualan tiket kereta api untuk angkutan Lebaran 2019 pada 25 Februari lalu,
Hingga kini penjualan tiket sudah mencapai 40%.
Pihak PT KAI berencana mengoperasikan kereta api tambahan karena diperkirakan terjadi peningkatan pengguna kereta api.
Sebesar 5% dibanding pada masa angkutan Lebaran 2017.
Hal ini disampaikan Direktur Utama PT Kereta Api Indonesia Edi Sukmoro.
Saat kunjungan ke Stasiun Jatibarang, Indramayu, Jawa Barat.
Pihak PT KAI terus melakukan persiapan menjelang masa angkutan Lebaran mendatang.
Di antaranya penjualan tiket kereta api reguler hingga Rabu siang.
Tercatat tiket kereta reguler sudah terjual sekitar 36 hingga 40%.
Edi juga menyatakan PT KAI akan mengoperasikan kereta api tambahan pada H-10 hingga H+.
PT KAI memperkirakan pada masa angkutan Lebaran 2019 nanti,
Jumlah pengguna kereta api akan mengalami peningkatan sebesar 5%.
Dibandingkan pada masa angkutan Lebaran 2018 lalu.
Kalau secara menyeluruh total itu kira-kira masih 40, 36 sampai 40% keseluruhan.
Tapi kan ini terus jalan terus 90 harinya kan jalan terus ini.
Jadi nanti bolak-balik ya.
Untuk rencana kereta tambahan barangkali berapa?
Ya, kereta tambahan kemungkinan besar akan kita umumkan awal April nanti.
Kita terus sama direksi ngitung terus.
Kira-kira berapa banyak yang bisa kita tambahkan tempat duduknya.
Sehingga masyarakat yang mau mudik nanti bisa kita fasilitasi.